Kesorotan lainnya, Saudara, setelah hampir 5 jam artis Sandra Dewi selesai menjalani pemeriksaan penyidik Kejaksaan Agung.
Sandra diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan korupsi di PT Timah yang melibatkan suaminya Harvey Moeis.
Usai menjalani pemeriksaan, istri Harvey Moeis ini tidak banyak memberikan komentar dan langsung meninggalkan gedung Kartika Kejagung.
Kejagung meminta kesaksian Sandra Dewi terkait sejumlah rekening yang berkaitan dengan suaminya.
Sandra di depan awak media meminta jangan membuat berita yang tidak benar.